siapa yang ngasih perintah ke mereka
Sejak pertemuan kita waktu itu.
Saya sudah nggak turun ke jalan lagi.
Bukan Darman yang ngasih perintah.
Anak buah Darman.
Apit barusan ada yang ngeroyok.
Katanya anak buah Darman.
Di angkot. Teleponannya nanti lagi aja. Iya. Ya.
Karyawan buat ngurus online sama promo sosmed sudah ada? Calonnya sudah ada, tapi baru mau datang besok. Soalnya baru.

Udah nggak apa-apa kalau nanti orangnya udah.

Sampai ketemu besok lagi.

Paha saya sakit. Kalian lanjut.

Anak buah saya tadi dikeroyok sama anak buah kamu.
Saya nggak tahu.
Nggak tahu atau pura-pura nggak tahu?
Karena kamu pengecut.
Saya pernah kalah, tapi bukan pengecut.
Siapa yang ngasih perintah ke mereka?
Sejak pertemuan kita waktu itu.
Saya sudah nggak turun ke jalan lagi.
Bukan Darman yang ngasih perintah.
Berdoa dulu sebelum mau makan.
Saya mau makan dulu.
Siapa tahu penting.
Kamu sama Kun mengeroyok anak buah Remon.
Siapa yang ngasih tahu?
Raymond sendiri yang nelpon saya.
Ada masalah apa?
Ceritanya saya sama Kun balas dendam.
Saya yang ngasih perintah.
Kang Darman tahu.
Kalau kita ngeroyok anak buah Raymond.
Tahu dari mana?